Penerapan protokol kesehatan berupa pengecekan suhu tubuh, penggunaan masker, cuci tangan, hingga penggunaan bilik disinfektan adalah sejumlah langkah wajib yang mesti dijalani oleh semua orang yang akan mengunjungi Puskesmas Kramat Jati, Jakarta.
Prosedur lain yang diterapkan adalah ruang tunggu yang berjarak, serta adanya pemisahan lokasi pelayanan tergantung gejala yang diderita pasien.
Bagi pasien yang memiliki gejala demam dan batuk akan dilayani di tenda darurat serta menerima obat dari apotek dekat tenda tersebut, sementara pasien dengan gejala medis lain dilayani di gedung puskesmas.
Perubahan pelayanan lain adalah rutinitas waktu kontrol bagi pasien yang dikurangi dari biasanya.
Soalnya ini kan dampak dari corona, jadi biasanya diatur 2 minggu sekali, sekarang hanya sebulan sekali.
Gitu. Kalau Bapak sendiri melihat layanan puskesmasnya ada perubahan atau tidak?
Yang pasti ada perubahan, terutama untuk pelayanan pendaftaran yang tadinya banyak orang sekarang agak berkurang untuk pengaturan supaya untuk tidak penularan COVID Corona ini.
Sebagai bentuk kesiapan menghadapi era kenormalan baru yang akan mulai berlaku saat kebijakan pembatasan sosial berskala besar PSBB di Jakarta berakhir.
Puskesmas Kecamatan Kramat Jati, Jakarta Timur juga telah menyiapkan ratusan tenaga kesehatan hingga ribuan alat perlindungan diri atau APD.
Sudah ada di kami, kemudian itu APD dalam bentuk artinya coverallnya ya, jadi yang seperti orang bilang baju astronot seperti itu.
Nah, begitu juga untuk masker N95 itu memang jumlahnya belum banyak kalau bisa dibilang, karena itu yang rutin kami terus pakai ya.
Sesuai jumlah pegawai atau petugas yang melayani.
Meski demikian, pihak puskesmas memperkirakan jumlah pasien akan kembali bertambah saat PSBB berakhir dan era kenormalan baru dijalankan. Sufiani Tanjung.